Kasus penyegelan PAUD Anyelir oleh pihak RW 04 Kelurahan Pedurenan, Kecamatan Karangtengah, Tangerang, Banten akhirnya bisa diselesaikan.
Senin pagi, PAUD Anyelir yang memanfaatkan gedung Posyandu di dalam perumahan Gria Kencana 1 ini bisa kembali memulai pembelajaran tatap muka.
Kegiatan berlangsung setelah mediasi pengelola PAUD dan pengurus RW 04 dengan Kelurahan Pedurenan.
Terkait iuran Rp750.000 yang diminta pihak RW, Lurah Pedurenan Abdurrahman menyatakan Posyandu Anyelir tempat PAUD berlangsung merupakan bagian dari Fasum dan Fasos sehingga bebas pungutan.
Karena memang pihak pengurus RW dan pengurus PAUD kurang komunikasi, itu aja miskomunikasi.
Mereka tidak pernah duduk bareng, tidak pernah saling ketemu.
Ya. Pak, ada jaminan nggak nih, Pak?
Bakal buka lagi nih gitu, kesian tuh Pak anak-anak Pak.
Ya kalau sudah mereka sama-sama komunikasi ya buka.
Pengelola PAUD Anyelir Sukaesi mengaku sudah mendapat izin penggunaan bangunan posyandu untuk dijadikan sarana PAUD dari Pemkot Tangerang.
Sukaisi juga memperkenankan bangunan PAUD digunakan untuk kantor RW secara bergantian.
Kami diizinkan membuka PAUD.
Mulai dari 2010 saya sudah mulai.
Bawa anak-anak di sekitar sini untuk bermain.
Lalu mereka suka, senang.
Lalu kami mulai lagi membuka.
Dan ini memang sudah diizinkan, Mas.
Waktu kemarin Pak RW-nya bilang mau jadi sekretaris RW, silakan.
Warga menyambut baik keberadaan PAUD dalam perumahan ini karena dekat dengan tempat tinggal mereka.
Karena dulu yang anak pertama, yang nomor 3, sekarang udah kelas 5. Dulu.
PAUD-nya di sini juga.
Jadi ini nomor yang keempat.
Sebelumnya, bangunan Posyandu Anyelir yang dijadikan sarana PAUD di perumahan Gria Kencana 1 digembok Ketua RW 04.
Dengan alasan ingin menjadikannya sebagai sekretariat RW.
Selain itu, pengelola PAUD tidak mampu membayar pungutan iuran bulanan senilai Rp750.000.
Dodi Wahyudi, Tangerang, Banten.